Tawuran lagi, kebut-kebutan lagi.
Mau jadi apa kalian?
Apa seperti ini kalian menjadi nyaman?
Apa setelah kalian lulus, kemudian kalian bisa kerja?
Dan kalian bisa sukses.
Ya sudah, kalau begitu sementara waktu kalian kami tahan.
Sampai orang tua kalian kami panggil.
Dan kepala sekolah yang bersangkutan akan kami panggil.
Geber-geber perang kan enggak dong.
Oh, oke. Kayak gue dapet ide deh.
Karena menurut gue kalau masalah tawuran gini yang bisa nyelesain cuma polisi aja.
Kal, Yan, pokoknya kita jangan lewat jalan biasa ya.
Iya, lu bener.
Tapi kita harus lewat jalan mana, men?
Udah lo tenang aja, gue punya jalan lain kok.
Terus kasih kabar ke kita ya. Siap, Mon. Kita cegat Boy di jalan lain. Mencar, mencar.
Wah, kok mereka tahu
Kebut-kebutan lagi.

Kalian bisa kerja dan kalian bisa.

Jam berapa? Kok masih aja belum mulai, gimana sih kamu?
Iya Bu, maaf Bu, sebentar lagi kita masih tunggu settingan.
Masih nunggu settingan.
Aduh, kalau begini cara kerja kamu, budget saya bisa bengkak tahu.
Maaf ya Bu, sebentar lagi Bu.
Ya udah buruan buruan ayo cepetan.
Maaf ya, lagi di set. Jadi tunggu dulu ya sayang ya.
Gak apa-apa, santai aja.
Aduh, kamu baik banget jadi model.
Jarang loh ada model kayak kamu.
Udah cantik, pinter, baik lagi.
Biasanya ada model yang gak mau nunggu.
Kalau nunggu dikit mereka udah uring-uringan.
Terus ada juga model yang langsung ninggalin lokasi.
Setiap orang kan beda-beda, Bu.
Kayaknya cocok banget nih kalau aku jodohin sama si Boy.
Ah, bentar ya.
Ada apa lagi sih? Papa kangen sama mama.
Kamu tahu nggak?
Si Boy sekarang di kantor polisi.
Dia ikut tawuran lagi.
Kamu harus ke sana sekarang.
Buat ngurusin Boy.
Boy kan udah pernah ikut tawuran.
Pernah juga ditangkap polisi.
Di kantor polisi. Tapi semua itu kan diberesin sama Bi Irah.
Jadi kita biarin aja.
Tapi yang kali ini beda, Ma.
Boy kan sudah punya track record ditangkep.
Dan kalau dulu dia memang nggak bersalah.
Aku tuh lagi kerja.
Lagian kalau urusan tawuran itu urusan anak laki-laki.
So, jadi papa yang harus urus Boy.
Tapi aku nggak bisa.
Aku mau meeting dengan Pak Menteri.
Mama juga gak bisa, Pa.
Ah, maaf, Pak.
Sebaiknya kita segera siap-siap menyambutnya di depan.
Oke, oke. Saya ke depan sekarang.
Pak.
Boy, Ian sama Haikal itu gak salah, Pak.
Mereka selalu berusaha buat mencegah supaya nggak ada keributan antara geng warrior sama geng serigala.
Tapi emang geng serigala aja yang suka cari gara-gara, Pak.
Mereka anak baik, Pak.
Masya Bapak gak bisa menerawang, Pak.
Tapi kenyataannya teman kalian itu melakukan perlawanan.
Pak, mereka itu bukan melakukan perlawanan, tapi mereka cuma bela diri, Pak.
Semua orang bisa saja melakukan perlawanan, tapi buat apa kalau itu hanya sebagai alasan?
Tapi kenapa malah teman-teman saya yang ditangkap, Pak?
Iya, Pak, lagian masa iya sih kita ngejeblosin teman-teman kita sendiri ke penjara? Kan gak mungkin.
Kalian dengar semua ya. Geng motor ini sudah menjadi perhatian khusus kami.
Dan mereka kerap kali membuat onar.
Tapi bukan kita duluan yang mulai. Mereka duluan yang mulai, Pak.
Enak aja, mereka yang duluan, Pak.
Ngaco lu. Sini lo.
Udah dong. Kantor polisi.
Bapak-bapak, saya dari sekolah.
Selamat siang, Pak. Mari silakan ikut saya.
Ada
Gue ngerasa gak enak banget.
Karena sebenarnya gue lapor ke polisi itu supaya nggak ada yang celaka.
Gue gak nyangka kalau.
Sekarang kalian semua ikut ikutan ditangkap.
Gue ngerasa bersalah banget.
Lo gak salah kok.
Kalau misalnya lo gak lapor polisi, mungkin udah ada korban di antara kita.
Ternyata walaupun lo itu orang yang nyebelin, tapi lo punya sisi baiknya juga.
Ya agak kekanak-kanakan dikit sih.
Gak baik-baik banget.
Saya mohon anak-anak dari sekolah saya untuk dilepaskan, Pak.
Saya janji akan memberi penyuluhan kepada mereka di sekolah.
Mereka memang menjadi tanggung jawab Bapak bila di sekolah.
Tapi bila di luar.
Mereka juga menjadi tanggung jawab kami juga.
Dan kami tidak bisa membiarkan begitu saja.
Mau jadi apa bila besar nanti?
Ya, saya tahu, Pak.
Tapi untuk menjaga nama baik sekolah kami, kami benar-benar berharap bantuan Bapak.
Biarlah kami yang memberi hukuman kepada mereka di sekolah.
Kalau itu yang terbaik untuk mereka.
Kami pesan pada Bapak agar Bapak bisa merubah sikap mereka.
Saya tidak mau menangkap anak tawuran dari sekolah Bapak lagi.
Dan itu apabila terjadi lagi.
Kami.
Proses sesuai dengan hukum yang berlaku.
Baik, Pak. Terima kasih atas pengertian dan bantuan.
Makasih, Pak.
Mon, sebenarnya gue kecewa sama lo atas kejadian ini.
Ya, tapi gue ngerti.
Tapi lo harus percaya.
Gue minta ketemu itu bukan atas permintaan gue, tapi atas keinginan gue sendiri.
Jujur, gue kesel banget sama lo.
Karena lo udah nuduh gue tuh jadi umpannya Boy.
Ya, tapi emang nyata gitu.
Oke, gak apa-apa.
Gak apa-apa lo marah sama gue.
Tapi gue juga berhak marah sama lo karena lo udah fitnah gue yang enggak-enggak.
Sekarang lo gak bisa buktiin apa-apa ke gue. Dan gue yakin.
Emang Boy yang nyuruh lo sama anak-anak warrior untuk ngabisin gue di taman.
Bagus, kreatif.
Pikiran lo picik banget ya, Mon. Lo tahu.
Gak, gue hampir-hampiran mati karena gue dikejar-kejar anak serigala pas gue lagi mau nemuin lo.
Gue berusaha kabur dari mereka karena gue takut.
Lo tau gak itu, Mon?
Karena gue liat jaket yang mereka pakai.